Pengamanan dan menjadi concern dari Museum Nasional juga adalah pengamanan dari koleksi itu menjadi sangat penting.
Nah, sekarang itu sudah di yang 6 ruangan itu sudah di police line dan tidak sembarang orang untuk masuk, harus dapat izin khusus.
Karena itu nanti bisa takutnya terjadi hal yang tidak kita inginkan.
Karena kita fokus di soal pengamanan.
Jadi kami berkomitmen untuk terus menjaga keamanan gitu ya.
Memastikan kejagaan dari keamanan dari cagar budaya atau koleksi yang ada.
Karena itu menjadi concern kita.
Nah, untuk sementara Museum Nasional ditutup sampai batas waktu yang tidak ditentukan dalam konteks kita memberi terbaik terhadap situasinya. Untuk